Menyikapi aksi protes peternak ayam di Madiun, Jawa Timur,
Pemerintah berjanji akan membeli 12 juta ekor ayam ke peternak mandiri.
Selain itu, Dinas Peternakan Jawa Timur dan Kementerian Pertanian.
Menjalin kerjasama dengan operator aplikasi penjualan online.
Dan perusahaan transportasi untuk membantu penjualan ayam potong para peternak ayam.
Sejumlah peternak ayam di Madiun, Jawa Timur.
Sempat melakukan aksi protes terkait anjloknya harga ayam.
Aksi protes itu mendapat respons dari pemerintah.
Dengan mengumumkan akan membeli 12 juta ekor ayam kepada peternak ayam mandiri RI.
Hal ini disampaikan Direktur Pembibitan dan Produksi Peternakan.
Dirjen Peternakan dan Kesehatan Hewan Sugiono.
Dan juga oleh Benny Hermawan dari Kementerian Pertanian pada Sabtu siang.
Pemerintah sudah melaksanakan surat edaran.
Surat edaran mengenai apkir dini.
Parent stock induk ayam yang ada sekarang itu.
Pemerintah sudah melaksanakan itu.
Dan perusahaan sudah melaksanakan seperti itu.
Jadi usulan-usulan Pak ini udah kita pemerintah.
Udah kita laksanakan semuanya sebetulnya nih.
Cuman karena kendala ada wabah COVID ini.
Sehingga demand-nya itu yang rendah.
Di tingkat peternak di Jawa Timur anjlok.
Dengan rata-rata Rp10.000 per kilogramnya.
Dinas Peternakan Jawa Timur menyiapkan skema penjualan ayam potong.
Di tingkat peternak melalui sistem online.
Dinas Peternakan Jawa Timur dan Kementerian Pertanian.
Telah bekerjasama dengan operator aplikasi penjualan online TaniHub.
Serta bermitra dengan perusahaan transportasi.
Untuk membantu penjualan ayam potong para peternak ayam.
Upaya-upaya yang telah dilakukan oleh pemerintah, baik itu pemerintah pusat, Kementerian Pertanian Republik Indonesia, maupun pemerintah provinsi, yaitu melalui
Melakukan penguatan penjualan.
Online.
Jadi lewat Grab.
Ya.
Kemudian bekerja sama dengan mitra perusahaan penjual transportasi secara online.
Yaitu Grab atau Gojek.
Ini sudah dilakukan launching oleh Menteri Pertanian.

Terobosan ini juga sebagai respons adanya aksi peternak ayam.
Di Pasar Dungus, Kecamatan Wungu, Kabupaten Madiun beberapa hari lalu.
Yang membagi-bagikan ayam hidup ke masyarakat.
Karena anjloknya harga ayam ras broiler di daerah Madiun.
Yang hanya laku dijual dengan harga Rp6.000 per kilogramnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.